Setelah ini kami akan melakukan penyuntikan di sumsum tulang belakang.
Emang gak ada cara lainnya, dok?
Bu, kanker sudah menyebar hampir ke seluruh tubuh Kenzo.
Dan kami harus melakukan tindakan intensif untuk menyelamatkan anak ibu.
Untuk itu kami membutuhkan tanda tangan papanya Kenzo sebagai persetujuan.
Papanya Kenzo udah gak peduli lagi, Dok, sama saya.
Dia udah gak peduli lagi.
Bu, demi keselamatan anak ibu, kami membutuhkan tanda tangan bapaknya dan ibunya.
Cowok itu siapa?
Kok ada di kamar aku?
Suami aku, Ma.
Mana mungkin aku menikah sama laki-laki tua kayak kamu.
Tenang ya nak, tenang ya.
Sebenarnya ada apa sama aku?
Aku kenapa, Ma?
Kamu gak apa-apa sayang, cuma kena shock dikit.
Kak, aku Cynthia.
Cynthia siapa, Ma?
Aku Cynthia, Kak.
Adik ipar kakak.
Lebih baik sekarang kita tidur aja.
Ibu Raina saat ini mengalami geger otak.
Kalau Kak Raina amnesia.
Ini berarti Karina lupa semuanya.
Jangan-jangan Karena juga lupa siapa yang membunuh Papa.
Apa kakak aku bisa sembuh lagi?
Bisa, tapi butuh waktu.
Jangan dipaksakan, karena Ibu Reina akan tambah stres dan tidak bisa mengingat semuanya.
Tapi dokter, apa nggak bisa melakukan sesuatu sehingga ingatan Karina kembali sembuh?
Dia jadi ingat kembali semuanya.
Apa dokter nggak punya satu cara?
Jadi gini dokter, Karena mempunyai hal atau informasi yang belum dia.
Viv, kamu jangan egois dong.
Aku tahu kok, kamu mau nanya keberadaan Bella kan?
Tapi kamu lihat dong, kondisi Raina, istri aku loh ini.
Kamu dengar sendiri kan, jangan terlalu memaksakan Rena.
Ya, sabar aja lah.
Afif, lebih baik sekarang kita pulang. Yuk.
Pegang-pegang terus.
Kamu kan istri aku.
Sylvia, bagaimana keadaan Reina?
Kondisinya kurang baik.
Tapi katanya nanti juga akan sembuh.
Ya udah mah, aku izin ke toilet sebentar ya.
Janji ya, dokternya nggak akan suntik Kenzo.
Ngapain kamu di sini?
Mau tes DNA lagi?
Udahlah, kita harus tetap pada posisi kita saat ini.
Sama-sama tidak saling mengenal.
Lagian musuh bebuyutan kita kan udah gak ada lagi di sini.
Bella memang sudah menghilang dari kehidupan Reno.
Tapi aku nggak tahu.
Apakah Bella juga menghilang dari kehidupan Afif?
Kita mau ketemu dokter ya.
Nanti kalau dokter udah pulang kita terlambat.
Mah, janji ya dokternya nggak akan suntik Kenzo.
Aku harus segera menyingkirkan Bella.
Kenzo, sekarang disuntik dulu ya.
Sayang, dengerin mama ya.
Di sini kan ada mama yang temenin Kenzo.
Jadi Kenzo gak perlu takut.
Ah, tunggu dulu.
Jangan, Ma.
Iya, lihat apa yang mama punya.
Ini kan kesukaan Kenzo semuanya.
Ini buat Kenzo.
Semua buat Kenzo.
Tuh dokternya baik kan?
Gak perlu takut sayangku.
Yuk, sekarang kita ke situ ya.
Ups, ada yang jatuh sini.
Ma, disuntik itu sakit, Ma.
Iya, Mama tahu.
Kan di sini ada mama yang temenin Kenzo.
Nih, permennya taruh sini dulu ya.
Sekarang Kenzo baring-baring di sini.
Ya.
Sebentar ya sayang.
Ada mama di sini ya.
Udah kan?
Kenzo sekarang lagi tidur.
Tadi saya suntikan obat tidur.
Ibu tenang aja.
Kami akan melakukan yang terbaik untuk kesembuhan Kenzo.
Setelah ini, kami akan melakukan penyuntikan di sumsum tulang belakang.
Emang gak ada cara lainnya, dok?
Bu, kanker sudah menyebar hampir ke seluruh tubuh Kenzo.
Dan kami harus melakukan tindakan intensif untuk menyelamatkan anak Ibu.
Untuk itu kami membutuhkan tanda tangan papanya Kenzo sebagai persetujuan.
Papanya Kenzo udah gak peduli lagi, Dok, sama saya.
Dia udah gak peduli lagi.
Bu, demi keselamatan anak Ibu, kami membutuhkan tanda tangan bapaknya dan ibunya.
Agar kami bisa melakukan tindakan intensif penyelamatan terhadap Kenzo.
Kalau begitu kami akan segera mempersiapkan penyuntikan sumsum tulang belakang.

halo bisa ke kantor sekarang
Kenzo.
Kenzo, jangan digaruk-garuk.
kenzo jangan bergerak gerak
Halo Reno.
Halo.
Ke kantor sekarang.
Mah, Papa nelpon, Mah.
Kita ketemu Papa.
Iya, kita ketemu Papa.
Masuk mobil ya.
Kamu sedang apa?
Terserah berapapun kamu mau.
Setelah itu aku minta kamu tinggalkan rumahku.
Aku sudah konsultasikan.
Baik secara agama maupun hukum.
Kita bukan suami istri lagi, Shanas.
Semenjak kamu tinggalkan rumah itu.
Kita sudah bercerai.
Aku bukan mau cek ini.
Kalau kamu mau aku pergi dari sini.
Aku akan pergi, Ren.
Yuk, sekarang kita pulang ya.
Mama masih ada urusan lain.
itu tidak perlu aku langsung tolong
Yang aku mau.
rih aku mau kan
Kenzo dari aku.